Kamu udah gak punya malu lagi ya?
Kamu ngapain sebarin foto aib sendiri?
Karena kamu udah nolak aku, Za.
Kamu yang udah buat aku kayak gini.
Tania jangan dulu, bahaya, bisnya belum berhenti.
Busnya belum berhenti, Tania.
Kamu kenapa bisa jatuh dari bis, Tania?
Memang mobil kamu ke mana?
Sampai kamu naik bis begini?
Kamu gak apa-apa?
Kamu pasti yang sudah mencelakakan Tania.
kamu pasti yang sudah mencelakakan tania

Selalu aja berlaku jahat sama
Tania. Kamu ini maunya apa?
Aida, Aida kenapa jadi dimarah?
Sama tuh orang. Mas, pergi, pergi. Pergi.
Berhenti.
kamu sudah benar kelihatin
Apa?
Salah apa?

Aku
Apa?

Oma.
kamu sudah mau sama tien
Hidup.

Ma.

Saya nggak kenal sama kamu.
Kamu bukan cucu saya.
Aida, sudah, kita pergi sekarang.
Kamu jangan urusin lagi orang-orang ini.
Kamu harus obatin luka kamu dulu.
Enggak, Pak, saya mau kejar Om.
saya harus kejar oma
tani tenang tenang tenang
Ampun, Pak.
Ya ampun, Pak, maaf Pak.
Pak, kalau nyiram air tuh lihat-lihat dulu dong, Pak.
Karena ada orang di sini, air kotor lagi nih, Pak.
Baju saya basah semua kan, saya masih banyak urusan lagi nih.
Saya nggak sengaja, Pak.
Atau saya pinjemin baju saya mau, Pak?
Yaudah boleh deh Pak, boleh Pak.
Sebentar, Pak ya. Iya.
Itu kan.
Aku harus tanya dia di mana anakku.
Kebetulan banget nih.
Kamu bawa ke mana anak saya?
Mas, saya nggak tahu, Mas.
Benar-benar nggak tahu, Mas.
Kamu bawa anak saya ke neneknya, kan?
Jangan-jangan mereka memang sedang
Membicarakan kejadian waktu itu.
Aduh, Mas, itu kan udah lama sekali, Mas.
Saya benar-benar nggak tahu.
Udah lama kejadiannya.
Kamu jangan bohong.
Jelas-jelas saya lihat kamu.
Bawa anak saya di angkot.
Dan kamu turun lari.

Mau ke Kampung Melayu, mau ikut gak?
Mas, kok malah bengong? Mau ikut nggak? Mau berangkat nih busnya.
Aida benar-benar nggak kenal aku.
Atau pura-pura nggak kenal?
Ayo dah, ayo cepetan, buruan.
Aida benar-benar nggak ngenalin aku.
Kenapa kalian ngeliatin saya seperti itu?
Laporannya yang tadi udah selesai?
Kenapa kamu ngeliatin saya seperti itu sih?
Nggak ada apa-apa, Pak.
Ada sesuatu yang salah dengan saya.
Bukan apa-apa, Pak.
Kamu ini apa-apaan sih?
Kamu udah gak punya malu lagi ya?
Kamu ngapain sebarin foto aib sendiri?
Kamu yang udah buat aku kayak gini.
Sikap kamu yang seperti ini bikin aku males sama kamu.
Itu kan, Za?
Kamu itu gak punya perasaan.
Kamu udah nodain aku, tapi kamu gak mau tanggung jawab, Za.
Biar semua orang tahu.
Kalau kamu yang udah rusakin aku.
Terserah kamu lah.
tapi dia juga rachel